Polresta Solo telah menaikkan status penyelidikan menjadi penyidikan pada kasus meninggalnya Gilang Endi Saputra.
Mahasiswa Universitas 11 Maret UNS Surakarta saat mengikuti pendidikan dasar resimen mahasiswa atau Diksar Menwa pada minggu lalu.
Dari hasil pemeriksaan sementara, polisi menemukan beberapa luka pada tubuh korban.
Namun, untuk memastikan penyebab kematian korban, polisi masih menunggu hasil otopsi.
Polisi juga memeriksa 18 saksi, di antaranya dosen, panitia, dan peserta Diksarmen 2 UNS.
Temukan beberapa luka lecet, namun untuk penyebab kematian dari hasil otopsi kita masih menunggu.
Dari hasil tim laboratorium forensik, ulangi kedokteran forensik Rumah Sakit Moewardi.
Terkait kejadian ini, UNS Solo telah menghentikan sementara.
Semua.
Kegiatan fisik di lingkungan kampus, termasuk Mapala.
Dan memastikan akan mengevaluasi total sepak terjang seluruh unit kegiatan mahasiswa UNS.
Pihak kampus juga berjanji tak akan segan menutup UKM yang masih melakukan praktik kekerasan maupun perpeloncoan.
Setelah adanya musibah ini, ya, musibah di mana meninggalnya mahasiswa kami, kami benar-benar ini marah.
Betul, kita benar-benar sangat tidak hanya sedih saja.
Karena ini kampus sekali lagi, bukan tempat untuk seperti itu, tidak layak betul.
Kegiatan seperti itu tidak layak dilakukan di kampus.
Sehingga kami tidak hanya melakukan evaluasi, kami akan betul-betul merunut siapa yang bertanggung jawab jika memang benar-benar terjadi kekerasan.
Kabar duka itu diterima keluarga korban dari pihak Resimen Mahasiswa UNS pada Minggu pagi 24 Oktober 2022.
Ketika itu, Gilang dikabarkan masuk rumah sakit.
Namun pada Senin dini hari, Gilang dinyatakan sudah meninggal dunia.
Saat pihak keluarga datang di rumah duka, jasad Gilang telah diangkut ke mobil ambulans dan sudah tertutup kain kafan.
Namun keluarga terkejut ketika melihat wajah Gilang lebam dan terdapat noda darah di bagian hidung sampai pipi.

Telinga? Telinga gosong.
Semua. Terus pindah tempat sini, Mas.
kelinga bosong ke bawah
tepat sini mana
Gosong, tepak, Mas.
Tidak terima dengan kematian anaknya, kedua orang tua Gilang dan keluarga sepakat melaporkan kasus ini ke kepolisian.
Sri Hartono, Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.